Kehadiran Ketua Umum Projo Budi Arie Setiadi dalam silaturahmi nasional Koalisi Indonesia Bersatu pada Sabtu lalu memunculkan tafsir liar.
Di mana pasti ada pertanyaan, apa sebenarnya maksud kehadiran tokoh barisan pendukung Joko Widodo pada Pilpres 2019 lalu itu dalam pertemuan koalisi partai-partai pemilu 2024?
Betulkah kehadiran Projo dalam forum silaturahmi itu menjadi momentum penjajakan dan juga sinyal restu Jokowi ke KIB?
Dan malam ini saya akan berbincang dengan Ketua Umum Relawan Pro Jokowi, ada Mas Budi Arie Setiadi dan juga Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia, Adi Prayitno.
Halo, selamat malam Bapak-bapak, apa kabar?
Selamat malam, salam sehat semuanya.
Alhamdulillah, salam sehat juga.
Selain dari ada Mas Budi dan juga Mas Adi, kami juga nanti akan mengundang Wakil Ketua Umum Partai Golkar, Mas Ahmad Doli Kurnia.
Tapi sampai saat ini kami belum bisa terhubung dengan Mas Doli.
Langsung ke Mas Budi terlebih dahulu.
Mas Budi, ini cukup menarik yang menjadi pertanyaan banyak orang termasuk saya.
Sebenarnya kalau misalnya ditanya apa sebenarnya yang menyebabkan Mas Budi datang ke silaturahmi nasional Koalisi Indonesia ini terkait dengan apa yang terjadi pada saat hari Sabtu malam itu.
Sebenarnya selain soal undangan, apa sebenarnya makna dibalik itu?
Ya kalau tafsir pengamat, apa maknanya, apa tafsirnya mesti tanya pengamat.
Tapi kalau dari.
Kalau bagi kami, komunikasi yang intens dan komprehensif bersama komponen anak bangsa kan harus disambut positif.
Dan kami dari Projo merasa sangat terhormat.
Undangan dari senior senior teman teman partai yang memang.
Sudah punya sejarah panjang dalam perjalanan bangsa ini.
Figur figur yang memang sudah teruji ikut menghelah perjalanan bangsa ini di masa masa yang lalu.
Saat ini kita juga melihat bahwa Golkar kan sebagai partai besar, partai berpengalaman.
Sejak awal KIB ini dibentuk, saya sudah memberikan pendapat bahwa ini adalah manuver politik yang cerdas yang dilakukan oleh Golkar.
Oke, tapi apakah hanya itu saja?
Karena koalisi ini berbasis pada misi dan misi dan platform yang berusaha disamakan.
Jadi ini kan cara baru dalam kontestasi politik 2024.
Biasanya partai politik berkoalisi sudah ada capres cawapres, ini belum ada.
Tapi mereka sudah sepakat untuk berkoalisi.
Ini kan langkah langkah yang baru dalam perpolitikan nasional kita.
Tapi kalau
Bicara soal undang mengundang ini.
Dari Pak Jokowi sendiri sebenarnya pasti sudah merestui begitu untuk kedatangan dari Mas Budi ke acara silaturahmi nasional ini.
Sebenarnya apakah ada pesan khusus begitu yang diberikan Pak Jokowi terhadap Mas Budi?
Ya, yang pasti kan semua kerjasama politik dilakukan oleh semua partai politik ini kan tujuannya baik.
Kan bangsa ini kan bangsa besar.
Bangsa yang nggak mungkin dikelola atau diurus oleh satu kelompok.
Semua kerjasama, semua apa yang menghimpun seluruh komponen anak bangsa menurut saya harus disambut positif.
Jadi intinya pesan Pak Jokowi adalah ya selama masih diundang ya datang saja begitu demi kemajuan bangsa begitu ya?
Itu kan agenda-agendanya jelas.
Tadi sudah disampaikan oleh Ketua Umum Golkar bahwa dalam pidatonya juga Ketua Umum Golkar mengatakan bahwa.
Koalisi ini juga terbuka buat partai politik pendukung pemerintah yang lain, termasuk PDI Perjuangan, Partai Gerindra dan Nasdem gitu loh.
Jadi koalisi ini memang pendahuluan.
Sebagai sebuah langkah awal, sebagai sebuah manuver politik ini kan bagus untuk memperkuat kerjasama sama komponen anak bangsa.
Sebelum saya ke Mas Doli, Bang Doli begitu.
Karena saat ini masih terus kita berusaha untuk menghubungi Bang Doli.
Saya akan ke Mas Adi dulu.
Mas Adi melihat dengan adanya undangan yang tentunya banyak spekulasi liar begitu di antara masyarakat terkait dengan undangan dari pihak Projo ini.
Sebenarnya kalau dari kacamata Mas Adi sendiri, ini apa maksud dan juga arti dibalik dari undangan ini?
Sama Projo ini kan sudah menjelma.
Menjadi mesin politik yang sudah terbukti mengantarkan Jokowi menjadi presiden dua periode.
Itu tidak terbantahkan.
Terutama ketika Jokowi di 2014 kurang mendapatkan dukungan partai politik saat itu jika dibandingkan dengan pendukung Prabowo Subianto.
Di mana para relawan relawan politik seperti Projo ini kan jelas mengaksentuasi jejaring politiknya, mengadaptasi ya.
Sehingga mengantarkan Jokowi menjadi presiden dua periode.
Kan ini yang sebenarnya bisa menjelaskan kenapa misalnya relawan politik itu.
Sekalipun bukan partai.
Selalu menjadi tarikan nafas yang seksi bagi partai untuk diajak.
Kerjasama menjadi bagian penting dari pemenangan.
Dalam konteks itu saya kira KIB yang saat ini sedang menjadi ibrio politik poros baru.
Di Indonesia tentu butuh jejaring jejaring politik yang juga bisa menerjemahkan keinginan politik bersama.
Itu kan normatifnya seperti itu.
Bahwa Projo ini kan belakangan ditafsirkan sebagai duplikasi.
Dari politiknya Pak Jokowi.
Terutama ketika beberapa waktu yang lalu Projo mengadakan acara.
Hadir Pak Jokowi, hadir juga Pak Ganjar Pranowo yang terkesan.
Memberikan satu sinyalmen politik bahwa Projo saat itu memang diminta untuk tidak ojo ke susu.
Menentukan pilihan politiknya.
Tapi pada saat yang bersamaan kita kan juga sering mendengar pernyataan presiden.
Mungkin orang yang akan kita dukung ada di sini itu adalah satu statement yang sebenarnya cukup mengarah kepada Ganjar Pranowo.
Di tengah hubungan Ganjar yang tidak baik saat ini dengan PDIP.
Tentu PDIP dalam konteks ini sudah memiliki jagoan tersendiri.
Maka Projo yang kemudian diasosiasikan sebagai duplikasi politiknya Jokowi.
Punya interest, punya kepentingan supaya Ganjar di 2024.
Andai tidak diusung oleh PDIP.
Banyak partai partai lain yang sangat mungkin untuk bisa dijajaki ya.
Sebagai jalan panjang pencapresan di 2024.
Golkar sekalipun punya Pak Erlangga Hartarto.
Dinominasikan sebagai kandidat capres.
Tapi mereka dalam beberapa statementnya menyatakan cukup terbuka.
Dari calon calon luar yang kemungkinan akan mereka usung.
Masuk nama Ganjar Pranowo.
Masuk kemudian nama Anies Baswedan.
Dalam konteks inilah sebenarnya.
Projo itu dimaknai sebagai bagian dari upaya bagaimana.
Menyiapkan jejaring jejaring politik.
Terutama perahu politik.
Kepada Ganjar Pranowo.
Andai tidak bisa diusung oleh PDIP.
Kan ini yang terjadi, Mas.
Karena kalau kita melihat kritik PDIP terhadap Ganjar belakangan.
Kan cukup keras sekali.
Ini tidak main-main.
Kalau dulu Bambang Pacul yang hanya mengkritik.
Belakangan Pak Trimet juga mengkritik.
Bahkan yang teranyar misalnya kita juga dengar.
Pak Junimart juga mengkritik keras Ganjar Pranowo.
Itu kan menjadi sinyalmen.
Bagaimana Ganjar dengan partainya.
Pdip cukup berjarak.
Projo yang dianggap menjadi bagian penting dari Jokowi.
Di mana Jokowi juga terindikasi.
Ingin mendukung Ganjar maju.
Ganjar ini harus disiapkan perahu politiknya.
Dalam konteks itulah sangat mungkin.
Kib yang saat ini.
Sedang menyusun batu bata kekuatan politik.
Mencari kandidat capres.
Semuanya masih terbuka.
Bisa dipahami kalau kemudian kehadiran Projo.
Dimaknai dan ditafsirkan.
Sebatas itu.
Meski secara internal KIB.
Salah satu capresnya pastinya adalah Pak Erlangga Hartarto.
Oke, Mas Adi.
Tinggal dibilang siapa capresnya.
Yang penting siapa capresnya.
Ada Pak Erlangga Hartarto di situ.
Yang kemudian akan diusung nantinya.
Yang menarik adalah.
Sebelumnya juga sempat diungkapkan.
Bahwa Golkar ataupun dari PAN dan juga P3.
Sebenarnya belum mau untuk membicarakan.
Tapi ada yang menarik juga dari pernyataan Mas Budi sebelumnya.
Kita akan simak sama sama berikut ini.
Pasti partai juga ngurusin pilegnya. Kalau kita spesialis pilpres, tenang aja. Sudah ada capres.
Makanya kita hashtagnya Projo Ora Kesusu.
Karena nanti dinamika masih.
Terus berlangsung sabar.
Karena pada waktunya nanti.
Kita akan sampai ke chapter-chapter.
Dan saat ini sudah bergabung kembali dengan saya.
Ada Wakil Ketua Umum Partai Golkar.
Ada Bang Ahmad Doli Kurnia.
Bicara soal apa yang tadi sudah diungkapkan oleh Mas Budi.
Tadi sempat kita dengar bersama-sama pernyataannya.
Sebenarnya kalau dikatakan bahwa sebenarnya kedatangannya ini.
Adalah terkait dengan pemilihan presiden begitu.
Apakah tidak ada pembicaraan terkait dengan pilpres?
Terutama untuk calon-calonnya.
Siapa capresnya dan juga siapa cawapresnya begitu, Bang Doli?
Ya, tentu pertama kami berterima kasih ya.
Pada Mas.
Projo yang.
Di dalam acara deklarasi Koalisi Indonesia Bersatu itu. Ya.
Dan sama dengan seperti yang lain.
Juga kami berterima kasih.
Untuk bisa hadir melihat satu momentum penting menurut saya.
Karena KIB itu kan.
Sebenarnya kita ingin membangun tradisi politik baru ya.
Bahwa pertama kalau kita membicarakan pilpres.
Itu suka atau tidak suka.
Mau tidak mau.
Atau event politik apa pun di Indonesia ini.
Muaranya adalah partai politik.
Itu yang pertama.
Kita ingin menyampaikan pesan juga.
Bahwa kalau bicara pilpres itu nggak mesti ujung-ujung pada saat mau mendaftarkan.
Ke KPU dan seterusnya gitu.
Jauh hari sebelumnya.
Sehingga kita bisa mendiskusikan banyak hal.
Nah, yang ketiga.
Nah, KIB ini sebetulnya.
Sedang membangun narasi.
Masa depan Indonesia paling tidak 5 tahun ke depan.
Antara 2004 2009.
Yang tentu adalah.
Karena memang kita bagian dari.
Sebagian besar dari.
Bukan, ketiga partai politik ini adalah bagian dari.
Tentu kita ingin melanjutkan apa yang sudah dicapai prestasi oleh Pak Jokowi.
Tahapan-tahapannya juga cukup panjang.
Katakanlah misalnya kemarin tanggal 12 Mei itu.
Kita baru peloros.
Kalau bicara tentang.
Mengilustrasikannya membuat cerita dalam sebuah buku gitu ya.
Nah, kemarin kita sudah mulai bab pendahuluan.
Dan kemudian pada akhirnya nanti mungkin akan bicara tentang.
Serta program-program apa yang harus kita.
Tawarkan kepada masyarakat.
untuk masa depan indonesia setidaknya dua ribu empat dua ribu sembilan
Nah, tentu setelah itu.
Kita akan membicarakan.
Setelah konsepsi nilai dan gagasan itu muncul.
Kemudian akan kita tetapkan.
Siapa yang akan memimpin.
Di dalam melaksanakan program program itu.
Itu nanti ada chapter-chapter yang berikutnya yang akan kita bicarakan.
Kira itu yang membuat.
Semua orang akhirnya.
Masih dengan sangat terbuka untuk bisa hadir dan ikut.
Terlibat di dalam koalisi Indonesia Bersatu ini.
Tapi ini berbicara soal apa yang sudah tadi disampaikan oleh Bang Doli.
Kalau berbicara soal proses ini.
Dikatakan cukup panjang begitu.
Ada chapter-chapternya begitu.
Tapi sedangkan di sisi lain bahwa.
Pemilu ini tinggal 20 bulan lagi.
Apakah cukup itu?
Tidakkah lebih baik?
Lebih cepat lebih baik begitu.
Bulan itu kan bisa ditafsirkan lama.
Bisa ditafsirkan sebentar.
Bicara tentang Indonesia.
Saya kira waktunya masih cukup.
Kita membicarakan banyak hal tentang masa depan Indonesia. Gitu.
Cuman nanti memang kalau bicara tentang siapa yang akan kita tetapkan paketnya.
Nah, ini kan tentu banyak.
Banyak sekali yang harus kita diskusikan.
Belum kita bicara kriteria dan seterusnya gitu.
Nah, oleh karena itu.
Kehadiran sekali lagi.
Budi sebagai ketua umum.
Bukan hanya sekedar bobot politik.
Tetapi ini adalah.
Kita masih terbuka untuk.
Bukan hanya kekuatan partai politik.
Tetapi juga dengan kekuatan masyarakat.
Kekuatan sosial lainnya.
Termasuk Projo yang juga punya pengalaman selama ini dalam pilpres.
Kalau saya ke Mas Budi.
Mas Budi, ini berbicara soal apa yang tadi sudah disampaikan oleh.
Terkait dengan apa yang.
Berlangsung tahapan-tahapannya itu cukup panjang.
Kalau dari Projo sendiri.
Melihatnya seperti apa?
Apakah Projo begitu
Harus cepat cepat begitu.
Sudah mendapatkan nama-namanya.
Sudah bisa berdiskusi.
Dan juga menghasilkan nama-nama yang akan di.
Siapa yang akan menjadi seorang capres.
Terutama yang selama ini Pak Jokowi sempat ungkit-ungkit begitu.
Apakah memang seperti itu?
Kalau menurut jadwal kan.
Pendaftaran capres dan cawapres itu kan September.
16 bulan dari sekarang.
Waktunya masih terlalu panjang.
Untuk menentukan nama capres dan cawapres gitu loh.
Koalisi Indonesia Bersatu ini kan.
Mau merumuskan dulu konsep konsepnya.
Jadi menurut saya langkah baru dan.
Dalam berdemokrasi ini warna baru lah.
Di terobosan saya menyambut baik.
Saya senang sekali.
Ide baru dalam.
Mewarnai perjalanan demokrasi kita.
Mau nyapres itu sebulan.
Agenda kebangsaan seperti apa.
Agenda kerakyatannya seperti apa.
Siapa capres dan siapa cawapresnya.
Kalau menurut hitungan kita kan.
Waktunya masih panjang.

pendaftaran ke kpu nya
ini masih terlalu panjang
Masih terlalu lama gitu loh.
Kalau Mas Adi sendiri.
Sebelum menanggapi hal ini.
Durasi yang ternyata.
Masih cukup lama.
Untuk membicarakan soal.
Kita akan break terlebih dahulu.
Untuk itu jangan ke mana-mana.
Tetaplah bersama kami.
Di CNN Indonesia.
Terima kasih Anda.
Masih bersama kami.
Di CNN Indonesia.
Dan masih bersama saya.
Ada Ketua Umum Relawan Pro Jokowi.
Ada Budi Aristiadi.
Wakil Ketua Umum Partai Golkar.
Dan juga yang terakhir adalah.
Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia.
Tadi pertanyaan saya.
Yang sempat terputus.
Yang masih panjang.
Masa pemilu ini.
Yang masih panjang.
untuk membicarakan soal
Untuk saat ini.
Tapi kalau dari kacamata
Mas Adi sendiri.
Memang belum saatnya.
Sudah terlihat ini.
Untuk mengarah ke sana?
Atau 20 bulan.
Itu kan bukan sesuatu yang.
Itu hanya sebatas.
Tahun ini misalnya.
Faktual partai politik.
Di bulan Agustus.
Tapi kan kerja kerja politiknya.
Sudah dimulai dari sekarang.
Dukungan di berbagai tempat.
Dari berbagai elemen.
Tentu ini kan.
Sebagai bagian dari.
Dan jalan panjang.
Yang disebut lama itu kan.
Waktu pendaftaran di Pilpres.
Tapi kerja kerja politiknya.
Itu sudah mulai berjejaring.
Sudah mulai melakukan.
Pak Ganjar sudah datang.
Bukan hanya di Jawa.
Begitupun dengan Pak Erlangga.
Yang mencoba untuk.
Melakukan rajutan politik.
Ke berbagai kelompok elemen.
Misalnya dalam acara.
Dalam koalisi Indonesia Bersatu.
Nasdem pada saat yang bersamaan.
Ketemu dengan elit elit.
Ketemu Prabowo Subianto.
Dan komposisi pencapresnya.
Itu yang pertama.
Saya ingin kembali ke topik.
Ya pastinya ada dua hal tadi.
Tentu ingin memastikan.
Bahwa selain memang.
Punya mesin politik.
Juga bisa dipastikan.
Kalau KIB ini.
Masih dalam barisan politiknya.
Selama ini kan.
Bahwa ini adalah.
Koalisi dalam koalisi.
Yang dicurigai juga.
Pendukungnya Pak Jokowi.
Jokowi masih akan berakhir.
Yang saya sebut tadi.
Dalam konteks ini.
Yang akan diusung.
Di mana dalam acara Projo.
Dan pada saat yang
Di tengah hubungan.
Yang tidak harmonis.
Tidak diusung oleh PDIP.
Yang kemungkinan saat ini sedang dijajaki, sedang dipersiapkan.
Kalau kita melihat.
Yang melakukan survei.
Kan cocok juga itu.
Ini kan masuk dalam nominasi.
Tidak bisa ditarget.
Ataupun 2 bulan.
Tapi yang jelas.
Mulai saat ini.
Sudah mulai terbentuk.
Partai politik itu.
Sudah mulai kelihatan.
Membuat semua elit politik.
Di negara ini.
Memang sering main.
Di tikungan akhir.
Ketika KIB mengunci.
Semua partai politik.
Juga melakukan roadshow.
PDIP dengan Gerindra.
Nama nama kandidat capres.
Ketua umum ketua umum partai.
Bagian dari kekhawatiran.
Sudah diblok oleh KIB.
Dalam KIB itu bukan hanya sebatas silaturahmi politik biasa.
Bukan hanya sebatas tarikan politik antar teman lama, tidak.
Projo ini sudah telanjur menjadi mesin politik dekat dengan Jokowi.
Semua fatsun politik Jokowi diterjemahkan melalui Projo.
Ketika Jokowi sudah mulai dijauhkan dari PDIP.
Kan itu yang terjadi saat ini. Pesan pesan politiknya yang menurut kita yang melihat dari jauh itu, Iva.
Baik, saya ke Mas Budi. Ini Projo merupakan mesin politik dari Jokowi.
Tanggapan dari Mas Budi sendiri ini bagaimana?
Apalagi kalau kita ketahui bersama dan juga menurut catatan saya bahwa Pak Jokowi hingga saat ini.
Juga masih menjabat sebagai ketua Dewan Pembina dari Pro Jokowi itu sendiri.
Apakah kehadiran Projo dalam forum itu sebagai bentuk restu Jokowi atau bagaimana?
Dan ini apakah artinya bahwa memang sinyalemen sinyalemen terkait dengan capres cawapres ini
Sebenarnya memang sudah terjadi begitu.
Kalau soal tafsir kan tadi sudah dianalisa oleh Mas Adi.
Kita buat kami baik di Projo kan ini tinggal melakukan tindakan politik. Kita bukan menganalisa.
Kita melakukan tindakan politik dan kerja politik.
Kalau soal analisa biar Mas Adi yang menyimpulkan.
Jadi bagi kami, kami senang sekali, ini kan tawaran baru.
tawaran baru dalam konsentrasi dua ribu dua puluh empat
2024.
Partai politik berkoalisi tanpa membicarakan dulu.
Ini kan langkah baru.
Peta perpolitikan nasional.
2024, 2009, 2014, 2019. Koalisi presnya last minute semua.
Jadi ini kan satu lompatan baru setelah 20 apa sejak.
Ketika pilpres dilakukan langsung.
Dipilih langsung oleh rakyat.
Ini kan satu langkah terobosan baru yang menurut hemat kami sangat positif gitu loh.
Ini menandai warna baru kerjasama politik.
Saya berpikir bahwa ini akan menambah bobot demokrasi kita.
Jadi partai-partai bekerja sama jauh-jauh hari.
Visi misi, minimal platform, apa agenda yang bisa disamakan.
Apalagi Pak Suharto Monoarfa sebagai Ketua Umum P3 dan Pak Erlangga ini kemampuan teknokratisnya luar biasa.
Beliau mengatakan bahwa tantangan kita ke depan adalah bagaimana Indonesia ini menghadapi middle income trap. Gitu loh. Itu kan.
Isu strategis kebangsaan yang harus disikapi oleh partai politik.
Sehingga partai politik betul-betul bisa membawa.
Nilai tambah bagi kemajuan demokrasi di Indonesia.
Tapi respon dari Pak Jokowi terhadap kehadiran dari KIB ini bagaimana ini?
Apa namanya, kalau kita lihat ke.
Apa yang terjadi pada hari Sabtu malam itu.
Saya ke Mas Budi terkait dengan hal ini.
Ini apa respon dari Pak Jokowi?
Ya, beliau kan senang saja.
Partai memikirkan apa?
Mungkin dengan kerjasama jauh-jauh sebelumnya untuk menyusun langkah-langkah yang baik bagi kemajuan bangsa kan hal yang positif.
Perlu ditambah nanti koalisinya.
Berarti ini artinya bahwa Pak Jokowi merestui ya?
Pidato Pak Ketua Umum Airlangga juga sudah jelas bahwa ini kan koalisi bisa terbuka.
Berarti merestui dengan kehadiran.
Yang eksklusif, tertutup.
Enggak, ini kan terbuka untuk semua partai politik. Oke, baik.
Ke Bang Doli sekarang.
Bang Doli, ini yang menarik juga ada pernyataan dari Ketua PAN yang menyatakan bahwa.
Sebenarnya mereka tidak tahu menahu ini terkait dengan undangan kepada pihak Projo begitu.
Apakah betul itu?
Ya kan seperti yang saya katakan tadi, kita kan berusaha untuk mengundang semua elemen.
Bahwa kita juga mau menunjukkan.
Sekalipun kita sudah bersepakat membangun koalisi.
Ini masih koalisi yang sangat terbuka.
Sejak awal Golkar khususnya itu sudah menyampaikan bahwa kami sangat terbuka untuk membangun kerjasama dan koalisi dengan siapa pun.
Nah, juga di dalam pembicaraan tiga ketua partai ini juga menyepakati.
Artinya dengan bergabungnya tiga partai politik Golkar, PAN, dan P3 dan kemudian membuat koalisi.
Ini tidak menutup kemungkinan.
Untuk bisa kita tetap membangun kerjasama dengan siapa pun.
Dengan kekuatan partai politik lain.
Membangun koalisi yang lebih besar lagi.
Nah, jadi oleh karena itu.
Kami tetap membuka diri.
Berarti ini artinya bahwa memang walaupun sudah koalisi untuk soal undang mengundang.
Berpihak ke mana ataupun tujuannya ke mana.
Belum tentu partai lain yang dalam satu koalisi ini bisa mengetahuinya begitu.
Nah, ini dibuat panitia bersama.
Itu ada tiga orang yang dari masing-masing partai politik untuk kemudian menyusun rencana-rencana kerja.
Sampai dari mulai tanggal 12 Mei sampai ke acara kemarin.
Setelah ini mungkin nanti akan dibentuk tim yang lebih lengkap lagi untuk menyusun agenda-agenda seperti yang saya sampaikan tadi.
Bicara tentang narasi, bicara tentang konsepsi, visi misi, program.
Ke depan dan seterusnya gitu.
Nah, termasuk nanti bicara tentang soal agenda agenda kerja.
Konkret bersama di dalam tiga partai ini sampai ke daerah.
Dan akhirnya juga nanti akan membicarakan soal mekanisme penetapan tadi capres dan cawapres.
Jadi itu tahapan-tahapannya yang saya kira nanti akan kita lakukan.
Ya, Mas Adi melihatnya bagaimana ini?
Kalau misalnya tadi dikatakan bahwa sebenarnya ketua PAN ini tidak mengetahui.
Kalau misalnya ada undangan untuk.
Projo begitu?
Ya justru kita nggak paham gitu.
Kenapa ketiga partai ini justru tidak ada yang tahu?
Misalnya salah satunya PAN soal undangan Projo.
Berarti Projo ini sakti betul gitu ya.
Bukan hanya sebatas relawan.
Mungkin orang melihat dewan pembinanya.
Saya nggak tahu persis ya.
Tapi yang jelas Projo ini bukan sebatas relawan biasa ya, Mas Iqbal.
Saya terus ingin membaca bahwa ada kecenderungan di.
2024 ini akan terjadi saingan sengit antar koalisional pendukung Jokowi.
Ada keinginan secara umum ingin menghentikan nominasi PDIP terutama.
Yang sudah memenangi pileg dan pilpres selama dua periode berturut turut.
Nah, apalagi misalnya kalau kita melihat konteks disharmonisasi antara Jokowi misalnya dengan PDIP saat ini.
Maka sangat relevan kehadiran Projo dalam KIB itu disambut baik karena KIB tentunya akan menjadi pemain kunci.
Soal pencapresan di 2024 yang saya sebut tadi.
Ingin mengganti dalam tanda kutip dominasi kekuatan politik yang selama ini dua periode berkuasa.
Ini yang saya kira jauh lebih menarik ketimbang bicara sesuatu yang disampaikan oleh Bang Budi dan Bang Doli.
Kalau bicara platform, visi misi, politik identitas, pemilu udah lama, saya kira nggak menarik.
Jadi ini memang harus digaspol bahwa ini soal faksionalisasi sebenarnya menuju 2024.
Di mana ada wajah Jokowi di KIB ini yang sangat mungkin.
Dan sangat condong mengendorse Ganjar Pranowo untuk dicapreskan gitu.
Entah siapa pun nanti desainnya, selama misalnya Ganjar itu tidak didukung oleh PDIP.
Ini kan gerasak gerusuknya sudah mulai kelihatan. Bagaimana konfliknya sudah mulai secara terbuka.
Apalagi misalnya pada saat yang bersamaan kib ini tidak mengundang partai partai yang lain.
Terutama PDIP sebagai partai penguasa. Itu juga bisa menjadi tafsir lain betapa memang KIB ini akan dijadikan sebagai salah satu landasan Ganjar Pranowo.
Andai tidak diusung oleh PDIP.
Kan ini sebenarnya suasana batinnya yang ditangkap oleh publik secara umum.
Bahwa politik itu bukan hanya yang tampak di depan permukaan yang baik baik saja.
Tapi panggung belakangnya itu cukup bergemuruh, Mas Iqbal ya.
Ya mungkin karena kita melihat persoalan dari jauh, obrolan obrolan warung kopinya seperti itu.
Ya inilah yang saya kira sebut dinamis ya.
Karena saya membaca untuk 2024 ini kan pertarungannya cukup datar, tidak ada yang dominan.
Terutama.
Kandidat kandidat yang saat ini sekalipun memiliki elektabilitas yang tinggi, tapi tidak bisa mengunci kemenangan secara pasti.
Artinya apa? Unsur partai politik, unsur relawan, unsur dukungan dukungan dari elemen yang lainnya menjadi penting dalam konteks ini untuk dibaca.
Banyak tokoh tokoh yang dinilai punya elektabilitas tinggi seperti Mas Ganjar Pranowo.
Tapi sampai saat ini kan belum mendapatkan tiket politik apa pun.
PDIP misalnya harus berjuang keras.
Bagaimana harus melawan dominasi Puan.
Misalnya di struktur internal Mas Ganjar itu.
Makanya kemudian selalu dikait kaitkan dengan KIB.
Dikait kaitkan dengan poros yang lain yang kemungkinan akan dibentuk oleh Nasdem yang juga menominasikan Ganjar Pranowo sebagai kandidat.
Ini yang saya kira akan membuat dinamika politik 2024 yang dianggap masih lama itu justru seakan akan terjadi tahun depan. Dan.
Dan yang menarik ini adalah sebenarnya ini kan ada berbagai macam persepsi begitu.
Golkar yang tetap kekeh untuk mendukung.
Pak Erlangga Hartarto menjadi calon presiden begitu.
Lalu ada datang Projo yang dengan sinyal-sinyal kemungkinan besar untuk mendukung.
Apa namanya, Ganjar Pranowo, Gubernur Jawa Tengah begitu.
Lalu juga ada partai P3 maupun PAN yang mungkin saja berharap untuk bisa mendapatkan calon presiden dari luar.
apa yang sudah ditentukan oleh mas ibu
Ditentukan oleh masing-masing partai dan juga Projo.
Maka itu kita akan simak untuk melihat bagaimana apa yang disampaikan oleh Ahmad Baidowi, Ketua DPP P3 terkait dengan dukungan-dukungan yang diberikan oleh sejumlah partai terkait dengan pemilihan presiden 2024 nanti.
Di sini dikatakan bahwa pada prinsipnya KIB terbuka kepada semua tokoh bangsa.
Yang memiliki potensi untuk maju sebagai presiden dan juga.
Wakil Presiden.
Di mana KIB tidak membatasi harus dari parpol ataupun dari non parpol.
Baik itu figur parpol maupun non parpol.
Semua memiliki kesempatan yang sama berangkat dari KIB.
Nah, ini saya akan langsung ke Bang Doli ya terkait dengan pernyataan dari Mas Ahmad Baidowi terkait dengan apa yang disampaikannya tadi.
Sebenarnya kalau disampaikan bahwa Golkar ini kan sebenarnya tetap kekeh untuk.
Mendukung Pak Erlangga Hartarto untuk menjadi calon presiden.
Tanggapannya ini bagaimana?
Iya, saya kira kan Pak Baidowi itu bicara dalam konteks KIB.
Itu posisinya yang berbeda.
Jadi kalau KIB memang sampai saat ini kan belum pernah bicarakan soal paket capres dan cawapres.
Nah, beda dengan Golkar.
Golkar yang juga adalah bagian dari KIB.
Itu sudah memutuskan memang kami sampai saat ini tetap konsisten calon presiden kami adalah Pak Erlangga Hartarto.
Tapi kan kami juga menyadari bahwa ikut dalam kontestasi pilpres itu kita juga harus berkoalisi.
Nah, sekarang kita sudah membangun koalisi bersama PAN dan P3.
Kalau ditanya hari ini posisi Golkar, ya kami bicara tentang capres kami Pak Erlangga Hartarto.
Tapi kalau kemudian kita bicara KIB, kita memang belum pernah bicara soal itu.
Kita baru bicara hal hal yang seperti saya katakan tadi.
Dan ketika nanti kita bicara pada akhirnya masuk pada bab atau chapter bicara tentang paket pasangan capres dan cawapres.
Ya, tidak lagi bisa sendiri-sendiri.
Nanti akan bicara bertiga atau mungkin bicara berempat berlima dengan kalau ada misalnya partai politik atau kekuatan politik lain bisa bergabung dengan kami gitu.
Oke, tentunya kita juga dengan kehadiran Projo di KIB ini tentunya juga menjadi pertanyaan terkait dengan hubungan antara Megawati dan juga Joko Widodo.
Ke depannya seperti apa.
Nanti saya akan bertanya ke Mas Budi terkait hal ini.
Tapi kita terlebih dahulu untuk jeda karena CNN Indonesia Newscast akan segera kembali.
Tetaplah bersama kami.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Dan masih bersama saya ada Mas Budi, ada Bang Doli dan juga Mas Adi.
Saya langsung ke Mas Budi terlebih dahulu.
Mas Budi, ini terkait dengan peluang Ganjar di KIB ini seperti apa nih kalau menurut persepsi dari Mas Budi sendiri?
Bagi kami.
Kami semua kemungkinan masih bisa terjadi.
Karena ini kan baru bab pendahuluan.
Belum perumusan masalah, belum analisa, apalagi kesimpulan.
Jadi ini masih, kalau di sirkuit ini masih lap pertama, lap kedua lah, masih jauh.
Masih ada 20 lap lagi.
Jadi segala hal masih mungkin terjadi.
Apalagi menurut hemat kami di pemilu 2024.
Beda sama Pilpres 2014 2019 banyak track lurusnya.
Ini tikungannya banyak sekali nih.
Sehingga harus hati-hati.
Tapi betul nggak sih?
Karena kalau tikungannya banyak kan segala hal bisa terjadi.
Bahkan yang sudah unggul aja bisa terpleset.
Mas Budi, Tapi betul nggak sih? Di tengah lomba.
Karena menurut saya, selain kecepatan, juga diperlukan kehati-hatian.
Seluruh dinamika yang terjadi ini.
Oke, Mas Budi, ini betul nggak sih bahwa KIB ini nantinya akan menjadi kendaraan dari Ganjar?
Karena banyak yang mengatakan seperti itu.
Melihat bahwa kemungkinan besar ada ketidaksetujuan antara dari Bu Mega.
Tetapi akhirnya ini menjadi cadangannya begitu.
Apa betul itu?
Ya itu pengamat lah menyimpulkan seperti itu.
Tapi bagi kami, kami kan orangnya positif.
Melihat segala sesuatu positif.
Jadi saya lihat, udah ini kan dinamika masih mengerucut lah.
Karena semua hal bisa terjadi gitu loh.
Jadi spekulasi, oh Ganjar nggak diterima oleh partainya ini sebagai cadangan.
Itu kan apa?
Pengamat dan juga dalam publik.
Kita tidak memungkiri pendapat itu.
Bagi kami, sebagai orang yang optimis dan positif, ini dinamika yang masih bisa terjadi.
Jadi selama ada komunikasi, selama ada dialog, selama ada diskusi.
Di antara semua komponen bangsa, terutama partai politik.
Saya pikir persoalan-persoalan ini nanti pada waktunya akan bisa diselesaikan.
Yang penting agenda visi misinya, agenda programatiknya untuk mengelola negara ini.
Tantangan ke depan apa?
Sehingga capres dan cawapresnya bisa lebih fokus untuk menyelesaikan dan menuntaskan agenda-agenda programatiknya.
Yang akan kita susun di 2024-2029. Itu.
Kalau dari Mas Adi sendiri melihatnya bagaimana dengan kehadiran Projo?
Tentunya banyak yang tadi saya katakan bahwa banyak isu-isu yang mengatakan bahwa ini adalah kendaraan Pak Ganjar.
Untuk menjadi calon presiden nantinya?
Bagaimana analisa dari Mas Adi sendiri?
Terkait dengan banyaknya masyarakat yang mengatakan bahwa ini sebenarnya adalah kendaraan.
KIB ini kendaraan Ganjar untuk menuju calon presiden.
Apa betul itu?
Ya, dugaan dugaan itu pasti ada ya.
Tapi kan yang jelas dalam KIB itu yang sudah mematok harga mati pencapresan adalah ketua umum Golkar.
Erlangga Hartarto yang sudah diputuskan dalam Munas yang saya kira nggak bisa dibantah.
Kalau ingin menggagalkan Pak Erlangga nggak jadi capres, ya harus ada munaslup.
Dan syarat munaslup itu luar biasa.
Ini yang saya pahami kenapa Bang Doli itu misalnya positioningnya tetap menjadikan Pak Erlangga sebagai variable penting ya soal pencapresan.
Seperti teh botol, siapa pun capresnya, andai dari pihak luar ya cawapresnya Pak Erlangga.
Siapa pun cawapresnya, ya capresnya adalah Pak Erlangga.
Kan itu adalah keinginan keinginan secara umum.
Saya memahami Golkar itu bukan hanya Pak Erlangga yang elektabilitasnya belum muncul secara signifikan.
Tapi saya memahami Golkar itu secara institusional.
Merupakan mesin politik yang kemudian kokoh dan struktur.
Itu kan menjadi penting poros koalisi Indonesia Bersatu ini.
Tinggal mencari kira kira siapa partner yang bisa menderek elektabilitas soal duet yang akan diusung nantinya.
Makanya tidak mengherankan kalau kemudian upaya upaya KIB ini selalu memunculkan.
Sebenarnya skenario nya selalu double.
Satu sisi sikap politik KIB itu tidak bicara tentang.
Komposisi pencapresan, tapi partai partai masing masing nih ngomong.
Kemungkinan capres dari internal KIB, tapi juga terbuka dari pihak luar.
Ketika bicara tentang pihak luar, muncul tuh nama Ganjar, muncul nama Anies, dan seterusnya.
Pintar ini teman-teman KIB, seakan-akan bikin jebakan Batman politik.
Ingin menutup kanal bahwa ini adalah satu poros politik yang sebenarnya jangka panjang.
Bikin narasi besar tentang kebangsaan, tapi pada saat yang bersamaan sedang menyusun.

Kira kira siapa yang akan diusung bersama soal kandidasi pencapresan itu.
Mas Iqbal ya secara umum.
Makanya saya cukup yakin KIB ketika selalu dikaitkan dengan Jokowi.
Ketika dikaitkan dengan KIB, selama itu juga.
Maka KIB ini tentu akan menjadi satu hal yang selalu dikaitkan dengan.
Betapa pentingnya Ganjar itu diperhitungkan dalam konteks kandidasi itu.
Tentu dengan satu catatan, Ganjar tidak diusung oleh PDIP.
Kan begitu, agak rumit kalau kemudian.
Akhirnya Ganjar diputuskan menjadi kandidat capres dari PDIP.
Kok rasa rasanya KIB tidak akan selalu menyebut Ganjar sebagai bagian dari mereka yang akan diperhitungkan ke depan.
Mungkin cari figur lain, ada Anies, mungkin juga ada faktor faktor lain seperti Andika.
Mungkin juga Sandiaga Uno dan seterusnya.
Wallahu a'lam bishawab, masih gelap gulita.
Tapi yang jelas landasan pacu soal poros itu sudah mulai dimulai hari ini.
Dan dimulai oleh Koalisi Indonesia Bersatu.
Oke, Bang Doli sendiri bagaimana ini responnya terkait dengan
Adanya anggapan bahwa KIB ini merupakan kendaraan bagi Ganjar untuk bisa menuju kursi calon presiden.
Lalu juga ada yang mengatakan bahwa KIB ini adalah boneka istana dan lain sebagainya.
Iya, pertama tentu saya katakan tadi, saya ingin menegaskan bahwa.
Langkah langkah politik yang dilakukan oleh KIB ini jelas.
Kita mulai dari sesuatu yang.
Bicara tentang nilai dan seterusnya itu ya.
Nah, bahwa kemudian ada tafsir tafsir, ya biasa saja, yang namanya juga politik.
Nah, tapi kan tafsir hari ini bisa berbeda dengan tafsir besok malam.
Akan bisa berbeda dengan tafsir seminggu yang akan datang.
Nah, dan itu biasa saja dalam politik.
Nah, tapi yang jelas ini punya agenda kerja, punya rencana rencana kerja.
Yang nanti pada akhirnya muaranya.
Besarnya adalah untuk kepentingan bangsa dan negara.
Dan saya kira kami tentunya akan selalu minta doa restu dari siapa pun.
Doa restu dari masyarakat, termasuk juga sekarang pemimpin negara kita ya.
Dan sekali lagi saya katakan karena memang.
Tiga partai politik Golkar, PAN, dan P3 inilah bagian dari koalisi pemerintahan.
Itu kita punya tanggung jawab untuk meneruskan ya.
Apa yang sudah dicapai.
Prestasi apa yang sudah diraih oleh pemimpinan dua periode ini di bawah Presiden Jokowi.
Tambah baik lagi ke depannya, kira-kira begitu.
Oke, baik Bang Doli, terima kasih.
Tentunya lagi-lagi kita berharap bahwa apa pun yang terjadi tentunya yang terbaik buat kita semua.
Dan tentunya tetap kita penasaran ini sebenarnya ke arah mana ini.
Apa tujuannya dan ke siapa akan berlabuh nantinya?
Terima kasih sekali lagi.
Narasumber-narasumber saya yang sudah hadir di sini.
Ada Ketua Umum Relawan Pro Jokowi, ada Budi Aris Setiadi.
Lalu Wakil Ketua Umum Partai Golkar Bang Ahmad Doli Kurnia.
Dan juga Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia, Mas Adi Praitno.
Terima kasih sudah berbincang dengan kami dan selamat malam.